Kuasa hukum Setia Novanto Frederick Yunadi mengklaim kondisi fisik kliennya belum stabil.
Fredrich menambahkan kini Novanto terindikasi mengalami gangguan jiwa karena kesulitan melangkah, padahal tim dokter menyatakan tidak ada yang salah dengan kaki Novanto.
Padahal dokter bilang cederanya itu udah baik dan dicek semuanya baik.
Tapi dia tetap nggak bisa jalan.
Udah dicoba pakai disetrum kakinya itu, ya kalau kaki digini kan bisa goyang gitu ya.
Dia jalan semua normal, tapi dia jalan nggak bisa sampai nangis-nangis dia nggak bisa jalan.
Nah, itu kan karena gangguan jiwa.
Nah, kalau orang begitu itu kan dokter itu tidak semata-mata seperti melihat situ, oh situ benar, nggak apa-apa.
Tapi kan tahu-tahu situ lihat benar, tapi kok nggak bisa ngomong.
Kan gitu kan. Atau jadi ketakutan, dengar suara petir langsung sembunyi di bawah kolong meja gitu kan.
Mentalnya itu yang ada.
Selanjutnya Fredrich juga menyatakan.
Setia Novanto mendapatkan
Pengawasan ketat dari KPK selama menjalani perawatan di RSCM.
Menurut Fredrich, mekanisme pengunjung yang akan menjenguk pun harus sesuai izin dari pihak KPK.
Hampir semua tamu yang ingin menjenguk kliennya ditolak oleh KPK.
Penyidiknya dua, polisi sabarannya dua.
Oke, sekali lagi saya bilang penyidiknya dua, polisi sabarannya dua.
Semua yang benjol kan ditolak sama KPK.
Termasuk orang partai pun ditolak.